Soni Sandra terpidana kasus kekerasan seksual pada anak di bawah umur di Kediri, Jawa Timur.
Membantah seluruh dakwaan meski sudah divonis 10 tahun penjara dan denda 300 juta rupiah subsidiar 5 bulan kurungan.
Sony juga mengaku menjadi korban pemerasan oleh lembaga swadaya masyarakat.
Siapa aja Pak yang melakukan, Pak?
Ada Anda udah tahu.
Iya. Itu ada rencana Anda menuntut balik nggak, Pak?
Rekaman udah beredar ke mana-mana, kalian pasti udah tahu. Siap, siap.